Jangan nangis terus dong, Mbak. Ntar make upnya rusak semua nih. Kan calon suami Mbak.
Depan calon suami kamu. Dengar nggak sih? Ayo senyum. Senyum. Awas deh. Demi Tuhan, Aini.
Aku nggak akan biarin kamu untuk ninggalin aku dengan cara.
Dua demi pembayaran hutang masih belum.
Terlambat. Perjuangkan cinta kita. Aku tunggu kamu itu.
Aini kabur lewat pintu belakang, Bu. Ya Allah. Aini! Aini! Aini! Aini! Aini! Aini! Aini, tunggu, Aini! Tunggu Ibu!
Aini! Kamu tega tinggalin ibu! Berhenti! Aini, jangan tinggalin ibu ya, Aini! Maafin Aini, Bu. Aini! Aini, jangan tinggalin ibu, Aini, jangan pergi! Ada apa, Bu?
Ibu, ada apa?
Prabu, Aini kabur.
Bu, sudah, Bu. Jangan histeris.
Ibu dengarkan saya.
Ibu tahu kan tempat biasanya Aini dan Ihsan berjanjian?
saya akan menjaga
Ibu susul dia di sana.
Saya yakin Ibu akan menemukan Aini di sana.
Wisnu, cepat lagi.
Ya, tenang, tenang, tenang.
Wisnu, gas dikit.
Iya, udah tenang aja ini, udah mentok ini.
Ini masalahnya surat tuh di tangan Aini nih.
Nanti kalau dia keburu datang, nanti dia pikir saya belum datang.
Kan ini bisa jadi masalah.

Wisnu, kan kamu paling tahu seberapa dalam cinta saya sama Aini.
Saya nggak mungkin lah biarin dia jadi istri kedua dengan alasan apa pun.
Saya memang nggak punya uangnya.
Nanti akan saya berusaha akan cari uangnya untuk bayar utangnya dia.
Tapi enggak dengan cara jual dia.
Aku udah sampai di sini.
Apa? Hah? Masih berani kamu bilang aku ibu, Aini? Ya, Aini? Ibu. Daripada kamu melakukan semua ini, lebih
Baik kamu bunuh ibu. Bunuh ibu. Kamu benar-benar anak durhaka. Durhaka kamu ini. Ibu, maafin ibu.
Ibu, maafin Aini, Bu. Aini nggak mencintai Mas Prabu, Bu. Aini cuma mencintai Mas Ihsan. Bu, jangan paksa Aini untuk menikah.
Sama Mas Prabu, Bu. Aini dan Mas Ihsan akan berusaha mencari jalan, Bu, untuk melunasi hutang-hutang kita.
Kamu akan menemukan jalan bersama-sama Iksan. Buktinya Iksan nggak ada di sini, Aini.
Ya, berhasil Pak Prabu Wijaya. Tenang, Pak. Mereka nggak akan bisa pernah mengganggu calon istri Bapak.
Lagi. Ya, siap. Siap Pak Prabu Wijaya. Siap, Pak. Oke, ya.
Tidak sedikit pun kamu bisa tersenyum dalam pernikahan kamu dan Prabu.
Kamu telah merebut suami aku.
Aku tidak akan diam.
Aku akan membuat hidup kamu sengsara.
Mas Iksan, aku gak akan pernah lelah menemanimu, Mas.
Aku gak akan pernah letih menjadi.

Walaupun seumur hidup aku menjadi sahabatmu.
Ini Utari, Mas.
Alhamdulillah, Mas, kalau Mas sudah sadar.
Utari sangat khawatir sekali, Mas.
Sudah 2 hari Mas Iksan nggak sadar.

Iya, Mas. Ini.
Karena ini, Utari.